Pakai minta Mbak ngerahasiain ini ke siapa? Ke Papa dan Nino. Kenapa? Takut ya? Takut akan konsekuensinya.
Terima kasih ya, Felis. Sama-sama, Bu. Kalau gitu saya permisi ya.
Ya. Mari. To the point aja ya. Mbak nggak punya waktu.
Gue sengaja datang ke sini.
Gue bener-bener nyesel udah buang anak lo.
Gue gak bisa mikir jernih pada saat itu. Gue gak tahu harus gimana.
Bahkan pada saat lo keluar dari penjara pun gue takut buat ngomong sama lo yang sebenarnya.
Gue takut lo pasti bakal marah banget sama gue, Mbak.
Kejadian ini sudah 4 tahun lamanya.
Gue tau gue udah bener-bener ngelakuin kesalahan.
Tapi yuk kita coba buat lupain semuanya.
Kita buka lembaran baru lagi, Mbak.
Gue janji akan jadi orang yang lebih baik lagi.
Pakai minta mbak ngerahasiain ini ke siapa?
Ke Papa dan Nino.
Takut akan konsekuensinya.
Padahal perbuatan kamu sendiri.
Bukan gitu, enggak.
Mbak udah tahu kamu orangnya seperti apa.
Semuanya akan kebongkar sama Mbak.
Mbak juga udah capek kali.
Sebentar lagi Papa juga akan tahu.
kalau nindi cucunya masih hidup
Kalau Nindi cucunya masih hidup.
Papa harus tahu itu juga.
Kalau anaknya yang satu lagi.
Kelakuannya seperti ini ke mbaknya.
Kondisi papa stabil. Tapi.
Mbak ada urusan lagi.
Mendingan kau pulang.
Habis hidup gue.
Gak ada harapan lagi.
Buat amanin situasi gue.
Kiki Aminarti yang mana ya?
Gak tahu, Kak.
Jadi lo Kiki Aminarti.
Lo mau ikut kelas bimbingannya Pak Rafael?
Buru, buru, buru, naik, naik, naik.
Itu Pak Rafael udah nunggu.
Lo tadi gak liat gue dari situ bisa nyetir?
Udah naik, naik, buru, buru.
Ih, banyak mau lo ya.
Kita tuh udah telat ditungguin sama Pak dosen.
Iya, lo mau pakai helm ke kelas?
Saya.
Sambil nunggu Gary dan Kiki sampai.
Kita mulai aja ya kelas bimbingannya.
Lu lihat dah tuh.
Si Gary ternyata jemput jodoh.
Kayak judul FTV.
Junior baruku.